Warga lereng Pegunungan Muria, Kabupaten Pati, Jawa Tengah dibuat kaget ketika suara hujan berganti dengan suara seperti kerikil batu yang jatuh dari langit.
Beruntung tidak ada korban jiwa maupun kerusakan pada rumah warga akibat hujan es ini.
Fenomena hujan es terjadi di lereng Pegunungan Muria sebelah timur masuk di Kabupaten Pati, Jawa Tengah, Kamis sore.
Ada tiga desa yang mengalami fenomena hujan es sebesar kerikil.
Fenomena hujan es dirasakan warga selama hampir 30 menit.
Sebelum terjadi hujan es, hujan turun dengan deras disertai angin kencang.
Mendung hitam menggelayut dan membuat hujan es kemudian turun.
Salah satu warga mengaku kaget dengan fenomena hujan es ini karena suara hujan berganti dengan suara seperti kerikil batu yang jatuh dari langit.
Sebelum hujan es tadi ada hujan air yang cukup deras.
Kemudian selang 15 menit kemudian ada hujan es.
Tadi pengguna jalan itu juga sempat berteduh karena esnya yang cukup besar-besar.
Akibat hujan es ini tidak ada korban jiwa maupun kerusakan pada rumah warga.
Namun kondisi di Desa Klakah Kasihan berkabut dengan mendung hitam disertai dengan hujan deras.
Dayal Akbar, Pati, Jawa Tengah.